Pemerintah kekeh mengizinkan pengusaha mengeruk hasil sedimentasi alias pasir laut.
Dengan beberapa tujuan termasuk ekspor.
Lalu, berapa harga jual pasir laut atau potensi penerimaan negara di masa depan?
Jika kebijakan ekspor pasir laut benar-benar diimplementasikan.
Dalam keterangan pers 31 Mei lalu,
Kementerian Kelautan dan Perikanan menyampaikan.
Akan segera mengatur harga acuan atau patokan.
Untuk pembelian pasir laut atau hasil sedimentasi di laut.
Hal ini merupakan kelanjutan dari kebijakan dalam Peraturan Pemerintah Nomor 26 Tahun 2020.
Tentang pengelolaan hasil sedimentasi laut.
Dirjen Pengelolaan Ruang Laut KKP Victor Gustaf Manopo mengatakan,
Harga acuan pasir laut akan menjadi harga pokok produksi HPP.
Kemudian HPP digunakan sebagai penentu tarif penerimaan.
dan penerimaan hasil sedimentasi di laut
Atau PNBP.
Komponen-komponen pembentuk harga acuan pasir laut tersebut.
Masih dalam proses pengkajian.
Dan pembahasan nantinya akan melibatkan pelaku usaha.
Namun menurut kajian akademik yang disampaikan KKP,
Diperkirakan jumlah sedimentasi di laut sedikitnya sebesar 23 miliar kubik per tahun.
Sehingga potensi penerimaan negara atas ekspor itu
Bisa mencapai triliunan rupiah per tahun.
Jumlah potensi yang akan dibersihkan mungkin itu hanya untuk terpenuhi dalam negeri.
Berarti nggak boleh keluar.
Nah, semua sangat tergantung daripada seberapa besar potensi sedimentasi.
Yang ada berdasarkan hasil intelijen.
Meski tidak menentang kebijakan yang mencerminkan inkonsistensi pemerintah ini,
Para pengusaha mengingatkan agar pertimbangan atas keberlangsungan ekosistem.
Laut dan kedaulatan NKRI harus jelas sebelum menjadi peraturan menteri atau permen.
Ketua Umum Asosiasi Pengusaha Indonesia Apindo Haryadi B. Sukamdani menyoroti,
Pembelian pasir atau sedimentasi laut dari Indonesia.
Hanya akan digunakan sebagai reklamasi negara lain.
Contohnya Singapura, untuk menambah teritori daratannya,
Yang berpotensi munculnya konflik perbatasan.
Kami tidak pada posisi untuk bicara harga jual ekspor pasir laut ya.
Kalau pasir laut dipakai untuk dalam negeri, untuk reklamasi dalam negeri.
Itu ceritanya kan beda. Tentu ada harganya kalau kita bicara.
Tapi kalau bicara untuk luar negeri, kan sesuatu hal yang perlu dilihat lagi.
Karena itu menyangkut tadi saya bilang menambah luasan dari suatu negara.
Yang diambil dari tanah, dari pasir laut kan itu gimana?
Sebelum berlaku moratorium penjualan pasir laut,
Peneliti Indef Abra Talatov mengatakan ekspor pasir ke Singapura sekitar
Juta meter kubik per tahun pada 2020.
Harga jualnya 1,3 dolar Singapura per meter kubik.
Padahal harga keekonomian pada level 4 dolar Singapura per meter kubik.
Artinya, dengan harga jual rendah, kerugian Indonesia saat itu berkisar
Juta dolar Singapura atau 2,7 triliun rupiah per tahun.
Indef berharap pemerintah menganulir kebijakan ini.
Karena tidak akan sebanding dengan kerusakan yang ditimbulkan.
Dan biaya pemulihannya.
Adanya pengalaman dulu kan tahun 2003 katanya kurang lebih setahun itu.
Berapa triliun gitu ya. Dan itu pun di bawah harga keekonomian kan.
Yang mestinya dijual itu per meter kubik 4 dolar Singapura, ya.
Harga pasarnya tapi dijual sekitar 1,7 gitu.
Jadi ada potensi ya kerugian kita menjual pasir laut tadi ketika itu.
Nah, kalau sekarang kan pasti harganya harusnya jauh lebih mahal.
Nah, itu yang perlu kita sama-sama.
Mendapatkan informasi dari pemerintah terlebih dahulu.
Kepala Badan Kebijakan Fiskal Kementerian Keuangan Febrio Kacaribu mengatakan,
Potensi penerimaan negara dari kebijakan ekspor pasir laut ini terbilang kecil.
Febrio tidak merinci perkiraan nominal pendapatan yang akan dikantongi negara.
Dari kebijakan kontroversial tersebut.
Sebab masih menunggu detail pembahasan kebijakan sektoral seperti produksi,
Tata niaga, dan distribusinya.
Kecil, ya itu lebih kepada kebijakan sektoralnya nanti.
Adapun Menteri Kelautan dan Perikanan Wahyu Trenggono menyebut
Nantinya tarif PNBP pasir laut atau sedimentasi yang dikenakan untuk ekspor.
Akan lebih tinggi dibandingkan dengan tarif PNBP dalam negeri. Kalau tidak terganggu, oksigen menurun.
Namun dalam rancangan Kepmen KKP tahun 2021 tentang harga patokan pasir laut
Dalam penghitungan tarif atas jenis PNBP.
Harga dalam negeri sebesar Rp35.525.
Sedangkan harga luar negeri sebesar Rp43.595 per meter kubik. Desy Aritonang, Riki Maulana, Jakarta.